Simulasi jalannya kompetisi dengan sistem bubble atau karantina ini.
Dilakukan pihak IBL dan dihadiri juga oleh perwakilan dari Badan Nasional Penanggulangan Bencana.
Dan Dinas Kesehatan DKI Jakarta.
Seluruh prosedur dan protokol kesehatan yang harus dilalui para pemain.
Dan seluruh perangkat pertandingan dilakukan dalam simulasi ini.
Pengaturan jalur keluar masuk pemain dari hotel menuju lapangan.
Dan sebaliknya juga tak luput dari perhatian.
Pihak hotel juga menyiapkan ruangan untuk isolasi.
Bila ada pemain atau perangkat pertandingan yang terindikasi positif COVID-19.
Dan bila hal itu terjadi, kompetisi akan dihentikan sementara.
Jadi kita hentikan kalau misalnya terjadi sesuatu.
Kemudian di-assess dan akan dievaluasi di hari keberapa kita akan bisa mulai kembali.
Sanksi kita sudah buat, jadi ada tiga kategori, ringan, sedang, dan berat.
Ringan itu yang sifatnya ketika mereka berkomunikasi pakai masker.

Kadang-kadang masih suka itu kita remind.
Tapi apabila berkali-kali ada sanksi material.
Yang berat itu apabila mereka masuk dalam bubble.
Mereka sneaking keluar ke fasilitas luar yang tidak diperbolehkan.
Itu tidak ada toleransi, mereka kita keluarkan.
digelar tanpa penonton babak reguler ibl musim dua ribu dua puluh satu dua ribu dua puluh dua
Nantinya hanya akan menggelar 4 seri.
Di mana tiap seri akan berlangsung selama 6 hari.
Sementara babak playoff hingga final akan digelar dalam satu rangkaian selama 11 hari.
Penyelenggaraan seri 1 hingga seri 3.
Babak reguler digelar di satu kota mulai tanggal 15 Januari hingga 7 Februari 2022.
Jeda kompetisi akan berlangsung dari tanggal 8 Februari hingga 1 Maret.
Kompetisi kemudian akan dilanjutkan kembali mulai tanggal 2 hingga 22 Maret di satu kota.
Untuk menyelesaikan seri 4 babak reguler hingga babak final.
Meski berbagai persiapan sudah dilakukan,
Namun pihak IBL masih menanti keputusan final soal perizinan jalannya kompetisi ini.
Dari pihak kepolisian.
Erlangga Wisnuaji, Fordanto Bimantoro, Jakarta.